Gelaran Pilkada DKI Jakarta tinggal menghitung hari.
Debat kedua baru saja digelar beberapa waktu lalu.
Dan debat terakhir akan berlangsung pada 10 Februari kelak.
Sejumlah lembaga survei ikut pula mengeluarkan hasil temuan.
Tentang tingkat keterpilihan kandidat yang cukup bervariasi.
Jadi yang terdepan untuk bersama-sama rakyat.
Membangun Jakarta yang kita idam-idamkan.
Nah, bagaimana caranya? Kami mulai menaikkan tunjangan kinerja daerah.
Reformasi birokrasi akan berjalan dengan cepat.
Dengan suasana kerja yang positif.
Dinamika politik ibu kota menunjukkan geliat.
Pasca debat kedua Pilkada DKI Jakarta beberapa hari yang lalu.
Awal bulan Februari ini dibuka dengan rilis hasil temuan.
Tiga lembaga survei yang dilakukan sebelum dan sesudah debat kedua.
Ketiga lembaga tersebut.
Carta Politika, Poltracking Indonesia.
Dan Lembaga Konsultan Politik Indonesia LKPI.
Mencoba mengukur calon pemimpin Jakarta dalam 5 tahun ke depan. Relationships and cooperation with
Tak jauh berbeda dengan hasil survei yang pernah dirilis.
Sejumlah lembaga survei sebelumnya.
Ketiga lembaga ini menunjukkan hasil beragam.
Tentang tingkat keterpilihan atau elektabilitas calon pemimpin DKI Jakarta.
Poltracking Indonesia melakukan survei sebelum dan sesudah debat kedua.
Poltracking melakukan survei sejak 24 hingga 29 Januari 2017.
Dengan melibatkan 800 responden.
Survei ini menempatkan pasangan Anies Sandi di posisi pertama.
Dengan tingkat keterpilihan mencapai 31,5%.
Diikuti pasangan Ahok Jarot pada angka 30,13%.
Agus Silvi berada di posisi buncit dengan angka 25,75%.
Sementara 12,62% memilih untuk tidak menjawab.
Carta Politika juga melakukan survei pada 17 hingga 24 Januari 2000.
karta politika juga melakukan survei pada tujuh belas januari dua ribu tujuh belas
Karta menempatkan Ahok Jarot dengan angka keterpilihan tertinggi.
Yakni 36,8%, disusul oleh Anies Sandi dengan angka elektabilitas 27%.
Sementara Agus Silvi berada di posisi ketiga dengan angka 25,9%.
Dan persentase responden yang tidak menjawab 10,3%.
Dan yang terakhir.
Adalah Lembaga Konsultan Politik Indonesia atau LKPI.
Dengan angka undecided voters yang cukup tinggi.
Yakni 21,2%.
LKPI menempatkan pasangan Agus Silvi di peringkat pertama.
Dengan angka keterpilihan 26,8%.
Kemudian dengan angka 26,2%.
Anies Sandi ada di posisi kedua.
Sementara itu Ahok Jarot berada di posisi terakhir.
Dengan angka 25,8%.
Survei ini dilakukan pada 13 hingga 26 Januari 2017.

Pilkada Ibu Kota. Perbedaan hasil survei yang dilakukan.
sementara itu ahok jarot berada di posisi terakhir dengan angka dua puluh enam delapan persen
DKI Jakarta akan berlangsung.
Lebih dari satu putaran. Suci Bancin, CNN Indonesia. Kurang dari 2 pekan menjelang pemungutan suara dalam Pilkada.
Serentak dinamika tingkat keterpilihan kandidat atau elektabilitas.
Para kandidat di Pilkada Jakarta masih fluktuatif, belum terlihat calon yang dominan.
Dominan merajai survei, bahkan perubahannya pun bisa sangat cepat. Apakah publik Jakarta
Masih bimbang untuk menentukan.
Menentukan pilihan. Malam ini kami
Akan mengulasnya dengan berdasarkan tiga hasil survei terakhir.
Rilis pada bulan Februari ini. Tiga.
Survei ini menunjukkan perbedaan pasangan calon yang menduduki posisi tertinggi dalam hal elektabilitas.
Dan sudah hadir malam ini manajer riset Carta Politika Muslimin. Selamat malam.
Mas Muslimin, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Direktur Riset LKPI, Lembaga Konsultan Politik Indonesia, Tatak Ujiyati.
Selamat malam, Bu Tatak ya.
Kemudian nanti kita akan coba untuk menghubungi dari Poltracking karena tiga survei ini salah satunya adalah Poltracking.
Saya tadi sudah digambarkan beberapa hasil survei ya, tapi saya ingin kembali tunjukkan agar bisa terdapat.
Digarisbawahi bagaimana kita tampilkan dulu hasil riset dari tiga lembaga survei yang dirilis Februari.
Sengaja kita ambil yang terakhir karena ini sudah tinggal kurang dari 2 pekan ya.
Bahwa inilah kondisi terakhir dari tiga lembaga survei, kita ambil dari Carta Politika terlebih dahulu.
Untuk pasangan Agus Silvi 25,9%, kemudian Ahok Jarot 36,8%.
Apakah ini artinya rebound? Nanti Mas Muslimin menjawab.
Kemudian pasangan Anies Sandi 27%.
Sementara untuk yang tidak tahu dan tidak menjawab, ini selalu saya garis bawahi dalam setiap survei elektabilitas terkait dengan pasangan kandidat di Pilkada DKI.
Karena angka ini ternyata memang sangat menarik.
Masih angkanya seputaran 10, bahkan nanti ada yang lebih besar lagi.
Sekarang kita akan lihat selanjutnya.
Dari lembaga survei Poltracking Indonesia, surveinya memang dilakukan 24 sampai 29 Januari 2022.
Pasangan Agus Silvi 25,75%.
Pasangan Ahok Jarot 30,13%.
Tertinggi di sini adalah pasangan Anies Sandi 31,5%.
Ini juga menarik sebenarnya, bisa kita elaborasi apakah memang pasangan Anies Sandi setelah debat kedua ini kemudian angkanya juga rebound cukup tinggi.
Padahal kalau kita lihat di beberapa survei yang lain dan juga Poltracking sendiri.
Ini relatif di peringkat kedua atau peringkat ketiga sebelumnya.
Tetapi kali ini menjadi peringkat yang pertama.
Untuk angka undecided voter atau yang tidak menjawab, mungkin belum menentukan pilihan atau mungkin merahasiakan pilihannya.
Masih 12,62%.
Sekarang kita bergeser ke LKPI ya, Lembaga Konsultan Politik Indonesia.
Riset yang dilakukan sejak 13 sampai dengan 26 Januari 2017 ini.
Menghasilkan pasangan Agus Silvi 26,8%.
Kemudian Anies Sandi 26,2%.
Ada perbedaan yang sangat tipis ketiganya.
Tapi lebih tipis lagi antara Anies Sandi dan Agus Silvi 26,8 dan 26,5.
Hanya terpaut sedikit sekali.
Yang paling menarik menjadi catatan adalah
Angka yang masih belum menentukan pilihan atau undecided voter ini.
Kita tahan dulu si LKPI ya.
Saya akan tanya ke narasumber yang sudah hadir, Bu Tatak.
Jadi kalau melihat.
Apakah memang sangat tinggi undecided votersnya?
Masih belum menentukan pilihan.
Apakah ini memang artinya pemilih Jakarta masih bimbang?
Jadi kalau dilihat hasil dari survei ini, ya.
Saya tidak bisa mengatakan bahwa siapa yang nomor satu.
Artinya karena survei kami itu margin of errornya.
Sehingga kita bisa mengatakan bahwa.
Ketiga kandidat ini sama kuat.
Punya peluang untuk maju.
Tipis sekali ya perbedaannya itu ya.
Nah, kenapa yang pertama mungkin menjawab.
Sebelum faktor menjawab tadi undecided voter.
Ya, undecided terlebih dahulu.
Yang masih 20%.
Jadi kalau dari survei LKPI kita pernah dua kali survei.
Yang pertama yaitu bulan November.
Dan sekarang Januari 2017.
Ada perbedaan sekitar 3 bulan.
Nah, kita tidak melihat adanya perbedaan yang dramatis.
Sejak November itu juga?
Dari November ke yang sekarang ini begitu ya?
Perilaku politik atau perilaku perubahan apa namanya?
Perilaku pemilih itu tidak berubah secara dramatis.
Dan itu menurut pengalaman survei kami sebelumnya memang demikian.
Artinya sebetulnya perubahan perilaku pemilih itu hanya akan berubah secara drastis.
Apabila ada sesuatu momentum yang kami bilang sih tsunami politik.
Tsunami.
yang sekarang terjadi tidak ada tsunami politik
tidak ada tsunami politik

Peristiwa yang mengiringinya?
Oh, itu riak ya? Saja.
Yang kami bilang tsunami politik misalnya adalah 212 Al-Maidah.
Itu dulu ketika awal-awal ya survei.
Itu popularitas dan elektabilitas pasangan Basuki Jarot, Basuki ya, waktu itu kan belum ada pasangan.
Tapi begitu kemudian ada Al-Maidah, ini tsunami.
Sehingga hasil survei dia kurang atau separuh berkurang.
Nah, sekarang sejak pencalonan, sejak Al-Maidah bulan September.
Ini tidak ada tsunami politik.
Ya, adanya riak-riak saja.
Tidak cukup terlalu mempengaruhi.
Mempengaruhi perilaku pemilih.
Untuk berubah secara drastis.
Karena sebetulnya seorang pemilih itu untuk berubah dari pilihan A ke B itu sebetulnya.
Membutuhkan banyak informasi, banyak keyakinan.
Sehingga dia bisa memilih mengapa dia berpindah.

jadi itu adalah hal yang sangat penting

Pemilih, perilaku pemilih di Indonesia ya, di Jakarta juga, itu tuh bahwa.
Untuk melakukan perubahan pilihan, dia membutuhkan sesuatu yang sangat.
jadi itu itu berarti
Sangat besar. Nah, oleh karena itu.
Kenapa?
Setelah.

Yang Pak Basuki di awal, kemudian pas pencalonan itu menurun secara drastis.
Itu karena dia ada sesuatu yang.
Yang sangat signifikan begitu ya, tsunami politik tadi yang Anda sebut.
Nah, sekarang kami tidak melihat itu.
Sehingga survei LKPI pada bulan November sampai sekarang itu perubahannya tidak signifikan.
Sejak November pun juga tipis begini.
Tipis. Jadi ada penurunan dari Agus Silvi, kami lihat itu 1,3% saja penurunannya.
Sementara dari November Ahok dan Anies Sandi ya, Basuki Jarot itu naik 1,2%.
Oh, tren 23 ini naik ya?
Tiga ini naik tapi 1,2% saja.
Jadi kami melihat Sejak November. sejak November ya ini ya? Jadi memang perubahan apa namanya perilaku.
Memilih ya itu tidak apa namanya, tidak cepat.
Ada sedikit naik dari Basuki Jarot dan Anies Sandi, tetapi pelan.
Trennya naik 1,2% dari November ke Februari.
Sementara untuk tren nomor 1 dari November ke Januari turun 1,3 1,3%. 1,3 persen.
Baik, itulah membuat kemudian bedanya hanya tipis ya.
Bagaimana dengan hasil dari Carta Politika?
Ketika kita lihat angka.
Yang dimiliki oleh Ahok Jarot begitu tinggi ya, 36,8%.
Itu bisa Anda jelaskan faktornya seperti apa?
Apa yang terekam dari survei Carta Politika di periode Januari 17 sampai 24 Januari itu.
Kalau dari sisi kenaikan drastis.
Setelah debat pertama ya?
Setelah debat pertama.
Ada pengaruhnya tidak itu?
Saya kira ada karena survei sebelumnya.
Yang kita lakukan di bulan November.
Angka Basuki menunjukkan hanya di
Sementara waktu itu Agus tertinggi 25.
Sementara Anies kita lihat angkanya di kisaran 26,7 pada bulan November.
Kemudian kita lakukan survei pasca debat terutama.
Yang mengejutkan adalah ada kenaikan yang cukup signifikan.
Di pasangan nomor 2, pasangan Basuki Jarot.
Di mana di angka dari 29,9 tadi naik menjadi.
36,8. Saya kira kenaikannya cukup signifikan.
Dan sebaliknya justru ada penurunan yang terjadi di pasangan Agus Silvi.
Di mana di angka waktu di bulan November itu.
Survei menunjukkan di Carta Politika.
Pasangan Agus Silvi itu ya.
Kemudian saat ini justru.
Trennya justru turun.
Sampai berapa persen turunnya? Kalau
Cukup signifikan karena 29,5% menjadi 25.
Artinya sekitar 4, 4, sekian persen turunnya. sekian persen lah ya.
Sementara di pasangan nomor 3 Anies Sandiaga.
Saya kira memang suara Anies ini cenderung stuck.
Walaupun naik sedikit-sedikit.
Jadi dari survei sebelumnya kita hanya.
26, maaf, sekarang sudah.
Artinya naik satu digit ya, satu angka.
Memang tidak turun, cenderung stuck.
Trennya naik, naik atau cenderung stuck itu?
Stuck tapi naik sedikit begitu ya.
Berarti nggak bisa disebut naik itu atau bagaimana? Ya, itu.
Kalau di sini sebenarnya kita bisa tunjukkan bahwa ini cenderung stagnan.
Karena margin error ya?
Dengan 800 responden.
Margin of errornya berapa itu?
di carta politika ya
Carta Politika melakukan survei 800 responden.
Namun data yang kami analisis hanya 700.
Jadi ada 33 data yang tidak kita analisis.
Jadi ketika angka yang disebut perolehan Anies yang 27% itu artinya.
Artinya bisa saja naik jadi 30.
Persenan atau turun.
Begitupun dengan pasangan Ahok bisa jadi hanya 33 persenan atau justru sampai 39%.
Jadi ada margin kurang lebih 3,5%.
Kira-kira faktornya apa saja itu ketika pasangan Agus Silvi itu
Boleh kita mulai dari nomor satu terlebih dahulu ya.
Turun yang cukup signifikan tadi menurut penelitian.
Memang ada yang kami kemudian potret dalam survei ini.
Di samping tentunya mengukur popularitas elektabilitas.
Jadi ada kecenderungan kenaikan di tingkat kepuasan publik terhadap petahana.
Yaitu pasangan Ahok Jarot.
Sebelumnya di angka 63-an, sekarang naik jadi 65%.
Kemudian faktor kedua saya kira mungkin juga karena pengaruh debat.
Di mana survei yang kami lakukan, kami coba memotret bagaimana perilaku pemilih.
Atau bagaimana kemudian tanggapan pemilih DKI terhadap debat yang sudah dilangsungkan pada putaran pertama.
Oh, ada tanggapan publik di situ.
Ada. Jadi angka kami menunjukkan cukup menarik.
Karena secara keseluruhan apresiasi publik terhadap pasangan nomor 2 jauh lebih tinggi dibanding nomor 1 dan 3.
Kemudian apresiasi secara umum. Kemudian kalau lihat bagaimana, misalnya pertanyaan begini.
Program pasangan yang paling mana yang kemudian dinilai paling baik oleh publik.
Kami tanyakan begitu.
Nah, hasilnya memang menunjukkan bahwa pasangan nomor 2 ini dinilai lebih baik menyampaikan persoalan.
Oh, jadi pengetahuan publik terhadap program-program kandidat itu juga diteliti di situ.
Diteliti. Jadi misalnya.
Baik, kita tahan dulu Mas ya. Kita nanti akan lanjutkan lagi.
Saya penasaran dengan apakah proses persidangan Ahok ini tidak berpengaruh dengan faktor ini atau justru berpengaruh positif begitu ya.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut. Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan penjelasan dari Mas Muslimin tadi sampai pada soal penjelasan bagaimana faktor perolehan suara.
Secara elektabilitas ya dari kandidat nomor 2 ini cukup tinggi kenaikannya signifikan.
Sementara untuk yang pasangan nomor 1 trennya turun cukup signifikan juga, cukup banyak maksudnya begitu ya.
Kemudian sementara pasangan tiga relatif stagnan walaupun ada naik sedikit. Begitu kan catatan terakhirnya.
Yang saya penasaran, boleh nggak kita sedikit kaitkan?
Dengan kondisi sosial, dinamika sosial yang ada sekarang ketika persidangan Ahok yang digelar hampir setiap minggu.
Sepekan sekali begitu kan, memberikan pengaruh tidak dengan hasil dari survei yang dilakukan oleh Carta Politika?
Ataukah pengaruhnya negatif, apakah pengaruhnya positif?
Ataukah sebenarnya tidak menjadi sebuah pengaruh dalam sebuah survei yang dilakukan Carta?
Kalau kita balik flashback ya.
Artinya penurunan.
Suara elektabilitas Ahok itu terjadi pasca Al-Maidah.
Kemudian justru di tengah persidangan, ini masa persidangan dilakukan, justru ada kenaikan.
Artinya kalau apakah itu berpengaruh terhadap elektabilitas, saya kira.
Itu kemudian tidak mempengaruhi penurunan elektabilitas Ahok.
Yang justru ada rebound ketika ada persidangan.
Jadi justru memberi pengaruh positif?
Kita tidak merekam apakah itu kemudian positif atau tidak.
Tapi yang kita rekam tadi adalah debat.
Bagaimana kemudian kami menganggap bahwa salah satu faktor kenaikan elektabilitas pasangan Ahok Jarot adalah.
kemungkinan ada debat
Kemungkinan ada di debat salah satunya.
Mayoritas mengapresiasi dari penampilan pasangan nomor 2.
Nah, kemudian bagaimana?
Jadi debat ini menjadi catatan penting bagi para pemilih.
Artinya dengan angka yang beda tipis.
Akan tetapi saya kira cukup signifikan pengaruhnya kalau kita lihat dari sisi tren.
Karena dari beberapa kejadian-kejadian sebelumnya.
Saya kira tidak ada yang melatar belakangi kenapa tiba tiba justru suara pasangan nomor 2 ini tiba tiba rebound.
Yang mestinya kalau kita runut dari Al-Maidah kemudian persidangan.
Peristiwa hukum yang.
Saya kira ada tren yang cukup drastis penurunannya.
Tapi di tengah justru prosesnya dilakukan di pengadilan, justru ada rebound.
Walaupun Anda tidak merekam apakah ini langsung memberi pengaruh positif atau negatif.
Tidak merekam itu.
Tapi Tapi reboundnya ini justru di tengah-tengah.
Tengah-tengah peristiwa hukum. Itu yang saya kira juga fenomena tersendiri.
Tapi itu sebelum.
Persidangan yang 8 kemarin ya.
Sebelum peristiwa yang persidangan ke-8 yang memancing keributan baru begitu.
Baik, kalau dari LKPI sendiri memotret soal debat ini ada pengaruhnya tidak?
Kalau dari LKPI kita melihat debat itu ada pengaruhnya tapi sedikit.
Sedikit justru, kalau tadi kan signifikan ya dari carta.
Sedikit. Alasannya kenapa? Kami menanyakan kepada responden.
Apakah menonton debat atau tidak.
Itu yang mengatakan bahwa debat itu berpengaruh terhadap pilihan mereka.
Itu yang mengatakan bahwa debat itu kemungkinan berpengaruh.
Dan debat itu kami juga Sorry, boleh.
45% mengatakan berpengaruh. Baik, lalu?
Nah, dari situ kemudian kita juga tanyakan siapa kira-kira evaluasi kan.
Seperti yang dilakukan Carta juga.
Siapa misalnya pidato yang paling menarik.
Nah, kalau di survei kami mengatakan yang pidato paling menarik itu Anies Baswedan.
Siapa yang jawabannya paling menarik.
Itu memang Pak Ahok yang paling menarik jawabannya.
Jadi di situ memang debat itu cukup berpengaruh.
Tetapi bagi saya tidak melihat itu terlalu signifikan pengaruhnya ya, karena itu.
Signifikan dalam perolehan elektabilitas.
Karena ketika kami menanyakan juga kepada responden.
Apakah pilihan mereka itu tetap atau bisa berubah?
Oke. Ya, sampai setelah melihat debat maksudnya.
Bukan, secara keseluruhan, secara umum. Ya.
Dan ketika kita cross dengan pemilih, dengan pilihan, dengan kandidat.
Itu yang paling mudah berubah itu adalah pemilih dari.
Jadi Agus Silvi, pemilih Agus Silvi ini cenderung kami bilang mungkin. Kenapa
Faktornya apa?
Nah, kami membedah lebih lanjut, ternyata pemilih karakteristik dari pemilih Agus Silvi ini adalah.
Mereka yang tingkat ekonominya rendah, pendidikannya rendah.
Dan kami melihat bahwa justru orang yang pilihannya masih labil.
Ini dari kategori pemilih seperti ini.
Ini juga bisa dibuktikan bahwa misalnya kami menanyakan apakah Anda mengikuti parade kebinekaan.
oke peristiwa memang waktu itu ya
peristiwa parade kebhinnekaan
pada bulan desember kalau tidak salah ya
Dan parade kebinekaan waktu itu kan banyak dihubungkan dengan Pak Basuki.
Karena banyak partai yang hadir di sana dari Pak Basuki.
Partai pendukung. Kemudian juga dari tim sukses Pak Basuki banyak terlibat di situ juga gitu ya.
Nah, tapi ternyata kalau di cross dengan pilihan itu ternyata paling banyak peserta parade kebinekaan itu memilih Agus Silvi.
Peserta Peserta.
Parade kebinekaan itu paling banyak memilih Agus Silvi ketimbang.
Ada angkanya tidak?
Dibanding 25-an ke Pak Ahok.
Jadi 33 ke.
Tapi tidak disebut ke Pak Anies, ada yang Pak Anies.
Ada juga ke Pak Anies.

Artinya kita mengatakan bahwa sebagian dari mereka yang ikut di parade kebinekaan ini adalah masyarakat kelas bawah yang sebetulnya cair.
Dia diajak Pak Ahok, ayo, diajak Bu.
Jadi Anda juga meneliti ketika peristiwa adanya momentum parade kebinekaan itu pada bulan Desember lalu itu begitu ya.
Langsung Anda tanyakan memilih siapa jika pemilihan dilakukan saat ini begitu ya.
Jadi itu lebih memilih ternyata Agus Silvi, padahal identik dengan dukungan kepada pasangan kandidat nomor 2 begitu ya. Iya, yang
Tapi Anda juga meneliti tidak dengan ketika memanfaatkan momentum 212 itu?
Iya, kami juga tanyakan kepada responden apakah Anda mengikuti aksi 212.
Dan kemudian ketika kami cross dengan apa.
yang dua ratus dua belas itu
Dan berapa persen memilih?
mayoritas berarti ya
Jadi ada tetapi nggak signifikan yang mengikuti.
Peserta 212 itu cenderung memilih solid.
Memilih pasangan Anies Sandi atau Agus Silvi.
Sementara yang peserta parade kebinekaan itu cenderung lebih cair.
Tapi itu terjadi pada bulan Desember ya?
Pada bulan Desember, tetapi kami
Perbedaannya dengan Januari bagaimana?
Ya, jadi gini.
Karena perbedaannya dengan Januari.
Perilaku pemilihnya tidak banyak tadi ya.
Labil itu adalah yang kelas bawah.
Jadi sebetulnya kelas inilah yang sebetulnya bisa dipengaruhi.
Oleh para kandidat.
Pada menjelang momentum pencoblosan yang kurang dari 2 minggu ini gitu.
Itu artinya satu dari lima orang.
Ya, cukup besar.
Dan ini bisa menjadi momentum buat para kandidat untuk.
Artinya perubahan dari Desember itu ke Januari tidak terlalu signifikan.
Ketika soliditas 212 maupun cairnya aparat kebinekaan begitu ya.
Baik, nanti kita akan lanjutkan apakah hal yang sama juga diteliti oleh Carta Politika begitu ya.
Kami akan kembali mengulasnya setelah jeda berikut ini.
jadi kembali langsung mulai dari kastingut
Kita akan melihat.
kalau melakukan kuncinya itu ada yang lebih jauh jadi nilainya
Coba perbandingkan.
Ternyata masih belum ada salah satu kandidat yang merajai begitu survei-survei ini.
Jika biasanya dalam sebuah pilkada kan sudah mulai terlihat begitu ya.
Mungkin pilkada DKI Jakarta yang lalu apakah juga mirip mirip seperti itu?
Paling tidak sudah ada yang dominan, misalnya petahana ya waktu itu ya tahun 2012 misalnya ya.
Kemudian pilkada di sejumlah daerah yang lain biasanya juga begitu.
Entah itu petahana atau oposisinya begitu yang ada sudah mulai terlihat apalagi mendekati waktu terakhir.
Tapi untuk yang kali ini bagaimana Anda memotretnya?
Apakah ini bisa Anda sebut karena nomor satunya bisa bergantian begitu?
Nomor duanya bisa bergantian, nomor tiganya bergantian.
Kalaupun tidak bergantian, perbedaannya sangat tipis atau undecided votersnya masih tinggi.
Rata rata ciri ciri angka survei yang kalau saya lihat dari berbagai survei seperti itu begitu karakternya.
Belum ada yang sangat dominan.
Menurut Anda, Mas Muslimin, apakah memang ini publik Jakarta sebagai pemilih masih bimbang?
Masih menyimpan pilihannya dalam hati.
Sambil melihat dinamika yang ada.
Atau bagaimana sebenarnya?
Yang harus dipahami memang dalam pilkada-pilkada lain di luar Jakarta terutama ya.
Biasanya memang mendekati hari pemungutan suara itu kelihatan siapa yang cukup tinggi.
Atau memang ada beberapa wilayah yang cukup persaingannya cukup ketat.
Tapi biasanya itu dari awal sudah begitu.
Nah, berbeda memang fenomena di DKI.
Dki yang sekarang ya?
DKI yang sekarang.
Misalnya dulu sebelum ada muncul Anies, walaupun kemunculannya kemudian Agus bahkan tidak diduga-duga kan.
Menjelang di akhir-akhir, memang waktu itu kan petahana hampir dikatakan tidak ada lawan.
Itu saat sebelum pencalonan ya?
Itu sebelum pencalonan.
Nah, justru saat ini kita lihat bagaimana memang persaingan yang cukup ketat.
Bahkan survei naik turun ya.
Kadang nomor Agus sempat nomor satu.
Kemudian turun lagi nomor tiga.
Yang pertama saya kira ini menunjukkan bahwa pemilih di DKI ini memang sangat cair.
Dinamisasi yang terjadi terhadap pemilih itu memang sangat memungkinkan bahkan menjelang menjelang hari H.
Ini karakter pemilih DKI selama ini ataukah khusus sekarang ini?
Saya kira kalau kita berkaca di 2012, bahkan waktu itu.
Kalau kita lihat di 2012 hampir semua bahkan lembaga survei mengunggulkan Foke.
Waktu itu karena memang selisihnya hampir bisa dikatakan cukup sulit untuk dikejar waktu itu.
Tapi pada hari H justru kemudian kita lihat justru berbalik.
Nah, kemudian yang kalau kita bandingkan dengan.
Itu kan berbeda ya, waktu itu petahana sangat dominan. Kemudian.
Tapi tingkat kepuasan terhadap kinerja rendah kan kalau tidak salah waktu itu seperti itu surveinya.
Nah, berbeda di sini, yang sekarang itu kalau lihat petahana, tingkat kepuasan publiknya cukup tinggi.
Nah, menariknya elektabilitasnya anjlok walaupun tingkat kepuasan publiknya tinggi.
Nah, itu dia, apa masalahnya? Apakah itu yang menjadi penyebab undecided voters masih tinggi?
Saya kira itu salah satu ya, bahwa kenapa kemudian yang tadinya saya kira dari sisi kepuasan publik.
Oke, masyarakat Jakarta mengakui bahwa Ahok ini cukup.
Sebagai pemimpin cukup berhasil.
Tapi ada fenomena tadi saya kira, Al Maida yang kemudian menurunkan elektabilitas Pak Ahok.
Itu yang saya kira kenapa kemudian persaingan kemudian cukup ketat.
Karena ada variabel lain yang biasanya jarang terjadi di daerah-daerah lain.
Apa kira-kira variable lainnya itu?
Maksud saya ada variabel tentang apa?
Jadi ada kasus ras.
Ada kasus yang kemudian.
Itu ternyata cukup berpengaruh di pemilih DKI.
Nah, artinya dengan mayoritas pemilih.
Nah, sementara dengan dua kandidat yang lain.
Mungkin misalnya katakanlah Agus.
Belum punya track record.
Jadi mungkin masyarakat belum bisa menilai secara utuh.
Kemudian yang Pak.

Sosok yang cukup dikenal.
Tapi lebih banyak berkutat di dunia intelektual.
Nah, kemudian di pemerintahan juga baru di menteri.
Artinya dengan figur yang tiga orang ini.
Ada yang dinilai puas.
Tapi dua ini saya kira masyarakat masih akan terus mencari.
Akan cenderung membaca dibandingkan tiga pasangan ini.
Mana kemudian yang lebih pantas untuk dia pilih.
Nah, walaupun tadi ada variabel.
Bahwa kenapa cukup tinggi?
Faktor elektabilitas incumbent yang tadinya cukup tinggi.
Kemudian diterpa tsunami politik itu.
Maka kemudian dua pesaing punya kesempatan yang sama.
Untuk kemudian memenangkan pertarungan di 15 Februari nanti. Saya kira itu.
Angka undecided voters dari LKPI kan tinggi tadi berapa?
Apa yang mereka tunggu sebenarnya?
Dari kajian Anda.
Kalau undecided voters yang 20%.
Itu yang pertama itu adalah mereka yang karakteristiknya adalah kelas bawah.
Terus kemudian yang kedua itu sebetulnya itu tadi.
Jadi perlu diyakinkan ya.
Untuk mengapa mereka harus memilih salah satu kandidat gitu.
Jadi kalau dikatakan bahwa undecided voters ini.
Itu sebetulnya menurut pengalaman survei kami ya.
Biasanya ini akan terdistribusi secara normal.
Apabila tidak ada terdistribusi secara normal.
Maksudnya itu adalah.
Akan terdistribusi sesuai dengan.
Sesuai dengan ini perbandingan.
perbandingan seperti apa
Perbandingan maksudnya kalau misalnya yang tadi.
Jadi itu akhirnya akan terbagi secara normal.
Nah, kalau misalnya ada sesuatu yang.
Mempengaruhi pemilih ya.
Itu baru mereka akan memutuskan.
Nah, apa ini yang bisa mempengaruhi pemilih?
Ini harus sesuatu yang sangat besar dan sangat meyakinkan.
Nah, ini yang akhirnya para kandidat ini kemudian akan berlomba lomba.
Misalnya katakan salah satu terkena korupsi.
Akan membuat perilaku pemilih berubah.
Tapi tentu saja jangan sampai menjadi strategi.
Kemudian menciptakan sesuatu yang signifikan tadi.
Hanya karena kontestasi politik.
Perolehan suara yang sangat sangat sama kuat.
Kecurangan sedikit saja.
Itu bisa merubah kontestasi politik.
Salah satu kandidat melakukan kecurangan.
Itu sedikit saja.
Itu bisa merubah perolehan.
Kecurangan ini kan bisa dilakukan.
Di dalam TPS.
Maupun di luar TPS.
Maupun ketika pencoblosan.
Tapi itu diketahuinya bagaimana dong?
Kalau pas saat terjadi itu kan.
Apakah apa namanya pemilihnya akan mengetahuinya bagaimana?
Kecurangan itu kan ada yang diketahui.
Dan ada yang tidak diketahui ya.
Tetapi kalau misalnya dia diketahui.
Baru dia bisa dikatakan bahwa itu adalah.
Tindak pidana ya.
Yang bisa diproses oleh Panwas.
Jadi kata-kata misalnya dia.
Membuka borok-borok misalnya.
Supaya ada sebuah momentum yang merubah.
Dikatakan sebagai mungkin black campaign.
Atau seperti apa yang bisa mempengaruhi pilihan.
Baik, kita tunggu lagi nanti.
Seperti apa? Apakah mungkin ada rencana?
Dalam waktu dekat juga untuk kemudian mengkaji lagi.
Begitu ya, dari Carta maupun LKPI.
Kita tunggu juga ada momentum.
Debat begitu minggu depan.
Tepatnya hari Jumat minggu depan.
Akan ada debat final yang.
Akan menunjukkan lagi pertarungan ide.
Gagasan dari para ketiga.
Pemimpin DKI Jakarta.
Apakah cukup akan membawa
Cukup banyak pengaruh bagi tingkat elektabilitas mereka.
Terima kasih untuk sementara kajiannya.
Bu Tatak dan juga.
Mas Muslimin malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam.